Di tengah dinamika politik yang terjadi di DKI Jakarta,
Lembaga survei Kedai Kopi turut meluncurkan survei terbaru bertajuk
Ini kata publik Jakarta tentang calon gubernur mereka.
Elektabilitas Basuki Cahayapurnama sebagai bakal calon gubernur DKI Jakarta untuk Pilkada 2017.
Masih menempati posisi teratas dengan angka 44,5%.
Angka ini bahkan naik 1% dari survei sebelumnya.
Nah, menariknya di posisi kedua ditempati oleh Tri Rismaharini dengan perolehan 23,75%.
Elektabilitas Wali Kota Surabaya ini naik 23,75% dibanding survei yang dilakukan pada Februari tahun ini.
Satu tokoh lain yang tingkat elektabilitasnya di atas 10% adalah Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Meski Ridwan telah menyatakan tidak akan ikut dalam kontestasi Pilkada DKI tahun depan.
Sementara itu, Sandiaga Uno yang telah mendeklarasikan diri untuk maju dalam Pilgub.
DKI memiliki perolehan 3,75%.
Khusus untuk kategori popularitas, nama Ahok masih berada di posisi teratas, mengungguli figur lain.
Survei ini juga memasukkan nama mantan Menko Kemaritiman Rizal Ramli.
Dan Kepala Badan Nasional Narkotika Komjen Pol Budi Waseso.
Kedua nama ini bahkan cukup populer di masyarakat.
Menyaingi Sandiaga Uno yang telah didukung oleh Partai Gerindra.
Dan melakukan serangkaian agenda sosialisasi.